Menteri PUPR Basuki Hadimuljono meninjau Tol Bocimi
Dalam kunjungannya, Basuki melihat kondisi longsor yang saat ini semakin melebar.
Hingga setengah badan jalan di jalur A.
Menurut Basuki, kerusakan murni karena longsor akibat tingginya curah hujan.
Ia juga telah memerintahkan kepada jajarannya untuk memeriksa setiap titik di jalur Parungkuda
Dan memastikan kekuatan konstruksi dari jalan tol.
Ini bukan gerakan tanah, tapi memang longsoran tanah timbunan pada saat pembangunan dulu.
Karena curah hujan yang agak tinggi.
3 hari ini kita akan file, kemudian hari Senin nanti kita monitor.
Kita tes dulu untuk bisa kita upayakan jalur B-nya itu dipakai untuk jalur mudik.
Nanti baru kita tangani secara permanen setelah Lebaran.